Aku tidak memiliki kekuatan lagi.
Aku harus segera pergi dari sini.
Untuk memulihkan tenaga dalamku.
Bukankah paman sudah mati?
Kenapa paman masih hidup?
Dan aku akan menghabisi ayah kau.
Hamba tidak tahu, Gusti.
Hamba baru pertama kali bertemu dengan orang itu.
Aku akan mencarinya.
Di mana kau terakhir ketemu dengannya?
Itu mudah sekali, Gusti Senopati.
Terakhir hamba bertemu dengan dia.
Di pinggir desa.
Dia berpakaian serba hitam.
Dan berambut putih.
Orang itu akan membahayakan kerajaan.
Izinkan Amba ikut bersama Gusti Senopati.
Karena orang itu sangat sakti.
Sebaiknya kau segera kembali ke istana.
Kita depan.
Aku tidak bisa begitu saja mempercayai ceritanya.
Tapi untuk sementara.
Akan kuikuti dulu permainan ini.
Kenapa keadaan Selasi semakin memburuk?
Apa yang terjadi dengan Selasi?
Biarkan Paman Tabib bekerja.
Kita pasrahkan saja.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rai Selasi bisa disembuhkan.
Pukulan tenaga dalam yang mengenainya sangat kuat.
Karena ia masih kecil.
Tubuhnya masih ringkih.
Cepat lakukan sesuatu.
Tolong sembuhkan dia.
Hamba hanya bisa memulihkan sebagian tenaganya.
Ampun Gusti Ratu.
Mungkin hanya ini yang dapat hamba lakukan.
Cepat lakukan sesuatu.
Tolong sembuhkan dia.
Kalau sampai matahari tenggelam.
Dan dia belum sadar.
Ia akan selamat.
Tapi kita hanya bisa berdoa.
Dan memohon pada Dewata Agung.
Hamba mohon diri.
Kakang, apa kau baik-baik saja?
Aku telah berhasil mengalahkan penjahat itu.
Syukurlah kau tetap selamat.
Itu semua demi kamu, Kumala.
Di hati mereka mulai muncul benih-benih cinta.
Meskipun belum ada yang menyatakan satu sama lain.
Aku
Aku
Hampir saja aku lupa.
Ada tugas yang diberikan Gusti Amuk Marugul.
Aku ada tugas penting.
Yang harus aku sampaikan.
Kepada Gusti Ratu Kentring Manik.
Aku tidak akan menghalangi tugasmu.
Sandika Gusti Ratu Kentring Manik.
Hamba sengaja menghadap untuk menyampaikan pesan Gusti Prabu Amuk Marugul.
Ada apa, Balapati?
Sekarang telah terjadi huru hara.
Cepat atau lambat.
Berita itu akan sampai ke istana.
Dan Gusti Prabu Siliwangi.
Pasti mengutus Senopati Sancang Lodaya.
Untuk mengurus semua urusan itu.
Lalu apa yang harus aku lakukan?
Tugas Gusti Ratu adalah memastikan.
Syekh Nurjati dan Raden Walangsungsang.
Ikut dengan Senopati Sancang Lodaya.
Karena Amuk Marugul menginginkan istana ini kosong.
Dan tidak ada pengawalan untuk Prabu Siliwangi.
Apa yang akan dilakukan Raka Amuk Marugul sebenarnya?
Apa yang dia rencanakan terhadap Kanda Prabu Siliwangi?
Apakah dia tidak tahu aku sangat mencintai
Aku tidak ingin Kanda Prabu celaka.
Aku akan merencanakan apa yang diperintahkan oleh Raka Amuk Maruko.
Baiklah, Gusti Ratu.
Hamba tidak perlu berlama-lama di sini.
Sebaiknya kau menjaga jarak dari Kumala.
Dewi.
Aku sudah melihat semuanya.
Tanpa kau menjelaskanku.
Aku sudah bisa menyimpulkan semuanya.
Kau harus berhati-hati dengan gadis itu.
Dia adalah murid dari.
Sahabat Kanda Prabu Siliwangi.
Dia berada di pihak Raden Kian Santang.
Ampun Gusti Ratu.
Hamba tidak akan terpengaruh dengan Kumala Dewi.
Hamba akan mengajak Kumala Dewi.
Berada di pihak kita.

jangan lupa subscribe channel kavy

Tenaga dalamku terkunci.
Aku tidak memiliki kekuatan lagi.
Aku harus segera pergi dari sini.
Untuk memulihkan tenaga dalamku.
Bukankah paman sudah mati?
Kenapa paman masih hidup?
Dan aku akan menghabisi ayah kau.
Dan seluruh keturunan Prabu Niskalawasti.
Akan aku habisi juga.